Antrian jenazah di RSUD.
Rekaman video amatir milik relawan menunjukkan pemandangan memilukan di Rumah Sakit Umum Daerah Jombang, Jawa Timur.
Puluhan jenazah pasien COVID-19 menumpuk di lorong rumah sakit menunggu untuk dimandikan dan dimakamkan.
Pada Selasa lalu, jumlahnya telah mencapai 35 jenazah.
Hingga Rabu siang, pihak Rumah Sakit Umum Daerah Jombang belum bisa dikonfirmasi terkait hal ini.
Namun menurut BPBD Jombang pada Rabu 7 Juli masih ada 13 jenazah yang mengantri untuk dimakamkan.
Jenazah terpaksa ditempatkan di lorong rumah sakit karena kamar jenazah sudah penuh.
Jadi pasien COVID yang meninggal itu sudah di luar kapasitas kemampuan untuk menangani.
Tapi kita minta kepada keluarga korban, keluarga jenazah untuk bersabar.
Sekarang yang masih antri.
Menurut informasi ada 13 jenazah.